Ya, segala daya upaya terus dikerahkan oleh Setia Novanto untuk melawan langkah hukum yang diambil KPK terkait kasusnya.
Ke manakah sebenarnya arah perlawanan yang dilakukan pihak Setia Novanto atas terjeratnya Ketua DPR RI tersebut di kasus korupsi pengadaan proyek KTP elektronik?
Untuk membahasnya, malam hari ini saya sudah bersama dengan Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani atau
Selamat malam, Bang Rey.
Dan juga ada Pak Abdul Fikar Hajar, akademisi hukum pidana dari Trisakti.
Selamat malam Pak Fikar.
Bang Rey, Pak Fikar, kita masih membahas mengenai Setia Novanto yang memang pekan ini lagi-lagi mendapat sorotan publik yang begitu tinggi.
Kali ini kita bicara kemudian bagaimana dari aspek hukum dan juga proses hukumnya ke depan.
Mungkin saya bisa mulai dari Pak Fikar terlebih dahulu.
Pak Fikar, ini kan KPK sudah mengeluarkan surat penahanan, mengklaim Novanto adalah tahanan KPK begitu.
Tapi ada perlawanan balik dari tim kuasa hukum mengatakan tidak sah.
Pertanyaannya Pak Fikar, mungkin kita butuh penerangan juga secara hukum.
Fikar. Ini sah tidak sih Bang sebenarnya Pak Fikar?
Oke, itu kalau menurut saya pernyataan yang melawan akal sehat.
Kenapa melawan akal sehat?
Karena begini, dia seolah olah tidak bisa membedakan mana proses hukum perdata, mana proses hukum pidana.
Kalau hukum perdata orang bikin perjanjian, satu orang tidak, ya sepihak tidak mau menandatangani, tidak nggak jadi itu perjanjian, tidak sah.
Tapi di dalam proses hukum pidana, ya, yang namanya penegak hukum itu punya diskresi.
Ya, punya diskresi dan punya kewenangan.
Jadi kalaupun tidak ditandatangani oleh
Tidak ada masalah.
Dibuatlah berita acara bahwa dia tidak mau menandatangani.
Itu yang dilakukan oleh KPK?
Iya, tidak ada masalah.
Karena kan gini, dari sudut tersangka memang ada prinsip pradugata bersalah.
Tapi dari sudut penegak hukum juga ada teorinya.
Teorinya adalah presumption of guilt.
Itulah yang kemudian melahirkan kewenangan-kewenangan atributif.
Karena itu kemudian penegak hukum itu boleh menangkap, boleh menahan, boleh memaksa, boleh menyita, boleh menggeledah.
Semua itu dibolehkan oleh undang-undang.
Itu asalnya adalah karena itu tadi bahwa orang yang disangka melakukan satu tindak pidana.
Dianggap dia prasangka bersalah dulu.
Bersalah sampai dia bisa, nanti dibuktikan di pengadilan dia tidak bersalah.
Tapi kalau kemudian Novanto saat ini sudah ditahan.
Tim kuasa hukum berdalih bahwa kan belum ada pemanggilan sampai 3 kali.
Dalam status sebagai tersangka ya.
Yang kali ini baru satu kali, kemudian belum juga diperiksa.
Kenapa harus segera ditahan?
Ini kan menimbulkan kesan apakah KPK buru buru juga atau bagaimana?
Enggak buru-buru.
Setnov itu dipanggil 11 kali.
Dia datang kooperatif cuma 3 kali.
lebihnya mangkir ya
Nah, selebihnya tiga, empat, apa, kali keempat sampai 10 sebagai saksi dia mangkir.
Sebagai ini apa, sebagai tersangka dia mangkir.
Saya ingin menjelaskan konsep mengenai dipanggil paksa dan ditangkap.
Dua lembaga hukum itu rasionya adalah supaya orang bisa diambil.
Dipaksa untuk dibuat berita acara.
Itu dipaksa dan ditangkap.
Tapi kalau ditahan, rasionya ada dua.
Rasio objektif dan rasio negatif.
Nah, mana yang negatif? Subjektif.
Yang disangka 5 tahun ke atas itu bisa ditahan.
Atau tindak pidana tertentu.
Juga yang ada diatur dalam pasal 21 KUHAP.
Subjektifnya tersangka dikhawatirkan melarikan diri.
Tersangka dikhawatirkan menghilangkan barang bukti.
Tersangka dia khawatirkan mengulangi lagi perbuatan.
Meskipun kemudian tersangka dirawat di rumah sakit begitu.
Dalam pemanggilan satu kali dan lain sebagainya.
Seperti yang dikatakan oleh Fredrik Yunadi?
Ini kan juga berdasarkan pengalaman.
Setiap kali ditangkap sakit.
Setiap kali diangkat sakit.
Seolah olah memang sakit.
Yang satunya sakit karena tabrakan.
Itu pun masih menjadi perdebatan kan.
Yang menabrak di depan nggak apa-apa.
Yang di belakang kok apa-apa.
Benjol, Bang.
Dan sebagainya.
Itu kan juga masih jadi perdebatan. Nah, maksud saya.
Sebenarnya sudah memenuhi unsur subjektifnya.
Ya, dipanggil 11 kali.
8 kali lah tidak menghilang.
Tidak mau memenuhi.
Kemudian didatangi ke rumahnya.
Nah, artinya sudah ada niat-niat subjektif itu sudah ada.
Jadi ada dua unsur yang sudah dipenuhi ya?
Itu yang menjadi pegangan KPK untuk menetapkan dia sebagai tersangka.
Jadi kalau kuasa hukum mengatakan A sampai Z.
Begitu ya berdalih.
Tadi Anda katakan melawan akal sehat.
Melawan akal sehat itu.
Karena dia nggak bisa membedakan mana pidana, mana perdata.
Pidana itu memaksa, hukum publik itu memaksa.
Nggak bisa orang boleh dilawan melalui mekanisme hukum juga.
Baik Pak Fikar, dari Anda saya mau ke Bang Rey.
Bang Rey, kalau dari perspektif hukum ya.
Tadi Pak Fikar jelas mengatakan ini tidak benar begitu.
Apa yang menjadi dalil dari kuasa hukum Setia Novanto.
Sepekan ini dari proses sejak awal sampai kemudian ada kecelakaan.
Dari Anda lihat apa sih, Bang Rey, yang terjadi dengan
Apa namanya, dramaturgi dari Setia Novanto ini?
Ya, keinginan yang terus menerus menghindar.
Makanya kan kalau nggak ditahan kapan bisa diperiksa?
Karena secara prosedur sudah dilalui.
Pemanggilan pertama, pemanggilan kedua.
Kemudian ya pemanggilan ketiga.
Bahkan pemanggilan ketiga sekaligus penjemputan ke rumah kan.
Ternyata tidak ada.
Itu.
nah itu sudah diperiksa
Ini kan kasusnya karena kebetulan.
Menabrak ya, kita menabrak.
Tiang listrik gitu.
Kalau tidak menabrak belum tentu juga datang mungkin ke KPK.
Kita nggak tahu, meskipun selalu dikatakan akan datang.
Nah, sekarang justru menjadi aneh.
Kalau orang yang sudah dicari oleh KPK.
Keputusan KPK dengan mengirimkan.

Tapi tiba-tiba udah ketahuan tempatnya malah nggak ditangkap oleh kpk.

Nah, oleh karena itu ketika.
Saya malah mengatakan begini.
Ketika yang bersangkutan sudah diketahui ada.
Berada di salah satu rumah sakit swasta.
Setelah tabrakan itu.
Penyidik KPK datang malah nggak bawa surat.
Pernyataan penangkapan, penahanan.
Aneh bagi saya itu KPK nya justru.
Mestinya ya saat itu langsung.
Dinyatakan bahwa Anda ditangkap.
Bahwa kemudian kebesokannya baru di.
Itu yang jadi masalah, sehingga ada jeda waktu.
Antara sudah ketahuan.
Berlokasi di mana, tempatnya di mana.
Nah, itu menurut saya jadi malah.
Mestinya malam itu langsung dinyatakan.
Ditahan. Seluruh hal yang berkaitan dengan.
Sepenuhnya di bawah kewenangan KPK.
Dalam jeda waktu itu.
Siapa yang apa namanya?
Siapa yang mengendarai ya, mendatang ya, siapa yang ini, siapa.
Semua harus pengetahuan.
Oke, jadi harusnya malam itu juga ketika ada insiden.
Kecelakaan KPK harus datang Tapi kan malam, Bang. Kan ini orang yang sudah dibuat. Bukan.
Ini orang yang sudah dibuat DPO nya.
Jangankan yang sudah ketahuan.
Nggak ketahuan pun dicari kok.
Lah ini udah ketahuan di situ, langsung nggak ditahan.
Mestinya malah kalau kepenting itu.
Penahanan dengan cara paksa.
Diborgol, di apa dan seterusnya.
Nah, yang menjadi aneh itu.
Karena pada saat yang bersamaan, pada malam.
Penyidik datang ke rumah sakit.
Yang ditolak oleh.
Pengacara ini kan kira kira gitu.
Malah ya tentu ditolak karena.
KPK belum menyatakan secara resmi bahwa.
Berada di bawah kewenangan mereka.
Di bawah pengawasan mereka. Gitu.
Kalau sebetulnya malam itu langsung datang.
Menyerahkan surat.
Saudara saudara Setia Novanto dinyatakan ditahan oleh KPK.
Semua kewenangan yang melekat pada keluarga.
Setia Novanto atau pada siapa pun yang berhubungan.
Setia Novanto hilang karena semua sudah.
Di bawah kewenangan KPK saat itu.
Nah, justru saya justru kenapa baru siangnya.
Dikeluarkan itu berapa jam tuh?
Iya, dari jam berapa jam itu.
Mungkin sampai 12 jam ya jeda waktu itu.
Sehingga ya itu tadi apa namanya.
Penyidik KPK tidak diperbolehkan masuk.
Dan seterusnya gitu. Nah, untunglah.
Siangnya kemudian dinyatakan ditahan.
Memang sudah begitu, di mana lagi?
Bahwa kemudian pengacaranya Setia Novanto.
Nggak mau tanda tangan nggak apa-apa.
Karena memang penahanan itu jelas dinyatakan dalam.
Undang-undang seperti disebutkan oleh Pak Fikar tadi.
Nggak ada hubungannya dengan.
Minta izin dengan pengacara.
Kira-kira gitu. Nah, kalau pengacara.
Tidak senang, dia bisa mempraperadilkan.
Penahanan itu. Tapi tidak mengatakan.
Kepada publik bahwa penahanan itu.
Tidak sah. Dasarnya apa nggak sah?
Karena memang menahan itu subjektivitas.
Bahwa penyidik nggak.
Makin yang begini-beginian lah misalnya nggak ada.
Tragedi-tragedi, nggak ada drama-drama.
Begini, penyidik mengatakan Anda ditahan.
Saja bisa ditahan kok. Dan nggak bisa.
Diapa-apakan, nggak bisa dilawan dengan mengatakan.
Nggak sah. Nah, bisa dilawan.
Kalau Anda memperadilkan penahanan itu.
Oke, jadi apa yang kemudian ditampilkan oleh Setia Novanto?
Katakanlah kecelakaan dan sebagainya.
Ini memang kita merunut dari apa yang terjadi sebelumnya.
Ini bagian dari.
Disebutkan dengan semua ini kan.
Karena udah berkali-kali baik sebagai saksi.
Dipanggil untuk memberi kesaksian.
Beliau tidak berkenan hadir.
Untuk diminta keterangan juga beliau nggak pernah.
Mau hadir gitu. Nah, kalau disebutkan.
Penetapan tersangka baru bisa dilaksanakan.
Kalau yang bersangkutan pernah diperiksa.
Saya pikir akan banyak sekali kasus pidana.
Di Indonesia ini yang nggak mungkin bisa diperiksa periksa.
Karena orang akan seperti itu.
Nggak mau datang datang ke polisi.
Nggak mau datang datang ke kejaksaan.
Menunggu sampai 3 kali begitu ya?
Bahkan sampai tiga kali kan. Dan seterusnya.
Biarkan aja dulu. Gitu. Pokoknya.
Sampai saya belum diperiksa.
Penetapan tersangka itu misalnya begitu ya.
Kalau ini kasusnya di polisi.
Sampai saya belum diperiksa oleh polisi, penetapan tersangka itu.
Tidak sah. Loh, kapan?
Seseorang bisa dinyatakan tersangka.
Dia bisa menghindar 2 minggu.
3 minggu, 4 minggu, kita nggak tahu.
Dan sebagainya itu. Makanya.
Kan itu seperti disebutkan oleh tadi.
Pak Fikar, kewenangan yang seperti itu.
Oleh undang undang diberikan sepenuhnya.
Kepada penyidik. Kalau kita
Merasa ada prosedur yang nggak tepat.
Ya tentu harus dilawan melalui mekanisme.
Pra peradilan. Oke, ini kita.
Bicara pra peradilan yang kemudian ini tengah.
Ditempuh oleh Setia Novanto.
Sementara KPK hingga saat ini.
Juga belum memberikan.
Informasi ya, sudah sampai mana berkas
Itu dikumpulkan. Kita akan bahas nanti apa yang sebenarnya.
Harus dilakukan oleh KPK dalam waktu yang
Sempit ini. Tadi kalau kata Bang Rey, jangan kasih.
Jeda begitu ya, ini kita akan bicara nanti bagaimana.
Harus mempersiapkan berkas.
Untuk menghadapi perlawanan hukum dari Setia Novanto.
Kita akan kembali saat lagi dan.
Sebelumnya juga kami menginformasikan bahwa kami.
Juga telah berusaha untuk menghubungi pihak kuasa hukum dari Setia Novanto, namun memang berhalangan hadir ke Prime News pada malam hari ini. Kami akan segera kembali sesaat lagi. Malingering, istilah ini ramai diperbincangkan setelah kecelakaan yang dialami oleh Setia Novanto Kamis malam lalu, sehingga ia harus kembali dirawat di rumah sakit. Alasan kembali
Inilah yang membuat masyarakat curiga, termasuk Tompi, penyanyi yang juga seorang dokter dalam akun Twitternya. Tompi menyebut bahwa jika kepala memar dan tidak terdapat luka, maka tidak perlu diperban seperti foto Setia Novanto.
Yang sedang dirawat. Sebenarnya istilah gangguan mental tidak sama dengan istilah gila atau sakit jiwa seperti yang dikenal selama ini. Istilah tersebut tidak sama juga dengan arti gangguan kejiwaan lainnya, seperti gangguan skizofrenia, gangguan

Di antaranya ada perbedaan ataupun kesenjangan antara keluhan medis yang dikeluhkan pasien dengan hasil pemeriksaan oleh tim dokter.
Selain itu, pasien juga bersikap tak kooperatif selama diperiksa.
Jikapun mau menjalaninya, ia enggan untuk jalani treatment dan terapi.
Menurut psikolog Melissa Grace di akun Instagramnya,
Gangguan mental dengan berpura-pura sakit berdasarkan tujuannya dibedakan menjadi beberapa kategori.
Seperti malingering dan Munchausen syndrome.
Keduanya memiliki gejala yang serupa, meski tujuannya berbeda.
Malingering lebih ke arah lari dari tanggung jawab atau untuk mendapatkan keuntungan eksternal.
Sedangkan Munchausen syndrome untuk mencari perhatian orang lain, di mana biasa terjadi di kalangan remaja saat ini.
Sementara itu, psikolog forensik Reza Indragiri menyebut bahwa malingering merupakan salah satu cara ampuh untuk menghindar dari jeratan hukum.
Dari sekian banyak atau total kasus, diperkirakan bahwa kemampuan aparat penegak hukum membongkar.
Aparat penegak hukum tidak berhasil membongkar itu.
Ini menunjukkan bahwa modus yang satu ini, alias modus pura-pura sakit ini adalah modus yang mujarab.
Modus yang mujarab ya.
Paten punya. Karena mempersulit proses hukum terhadap yang bersangkutan.
Namun kasus KTP elektronik yang ditengarai melibatkan Setia Novanto tetap berjalan.
Ya, itu dia tadi istilah malingering ya, yang mungkin juga bagi kita masih.
Terbilang cukup baru ya, Bang Fikar Malingering, tapi kemudian kita bisa tarik ke kasus hukum Setia Novanto.
Tapi oke lah, ini kita bicara lagi kemudian status hukum dari Setia Novanto.
Dalam kondisi sakit seperti ini, Bang Rey dan juga Pak Fikar, bagaimana sebenarnya KPK bisa mempunyai ruang yang cukup luas?
Terkait dengan status tersangka Setia Novanto dalam posisi ya secara kita tahu ya apa yang kemudian disampaikan.
Ataupun dibuat saat ini adalah Novanto.
Dirawat, sakit dan sebagainya dengan banyak sekali dugaan-dugaan penyakit yang dialaminya.
Bagaimana sebenarnya KPK atau penegak hukum dalam koridor hukum ini bisa bergerak terhadap satu kasus?
Ataupun tersangka yang memang dalam posisi di rumah sakit begitu.
Idealnya memang segera menyerahkan berkasnya ke pengadilan.
Supaya diselesaikan di pengadilan dan dengan begitu kita berharap hiruk pikuknya juga selesai gitu loh kira kira.
Dan semua serba fokus, baik KPK fokus di pengadilannya.
Maupun pihak Setia Novanto juga fokus di pengadilan gitu.
Tapi kan memang akan ada kesulitan karena yang bersangkutan masih dalam kondisi sakit.
Jadi berkasnya sekalipun diserahkan kepada pengadilan kan, apalagi kemudian memang belum pernah dipanggil dan diperiksa dan sebagainya gitu. Jadi ya.
Namanya mau tidak mau sekarang ya menunggu memastikan bahwa saudara Setia Novanto sembuh.
Dan bisa atau dapat diperiksa segera oleh KPK.
Setelah itu tentu harus dilaksanakan prosesnya ke pengadilan gitu.
Untuk catatan, mempercepat ini kepada pengadilan bukan karena menghindari proses upaya hukum pra peradilannya Novanto gitu. Novanto ya.
Tidak gitu, karena ini memang kasus sudah lama.
Sudah pernah ditetapkan sebelumnya, tapi oleh pengadilan dinyatakan prosesnya tidak mencukupi.
Tapi materinya kan tidak.
Nah, tentu saja KPK sudah belajar dari apa yang menjadi catatan dari putusan pengadilan kemarin itu terkait dengan proses penetapan ini.
Kalau kemudian.
KPK hingga saat ini belum bisa memenuhi berkas.
Apakah Anda juga melihat ini sebenarnya KPK lebih berhati hati?
Karena kan sejak awal KPK sudah bilang ya, agak berhati-hati supaya tidak ada celah hukum lagi bagi Novanto.
Kalau berhati hati itu kan kewajiban.
Bukan hanya kepada saudara Setia Novanto, kepada siapa pun KPK punya kewajiban untuk berhati hati menetapkan tersangka.
Bukan saja karena berpotensi akan membalik kalau nggak terbukti bagaimana kalah di pengadilan.
Tetapi untuk menghindari jangan sampai KPK menjadi alat untuk menjatuhkan wibawa seseorang.
Kan nggak boleh kalau gitu.
Kalau artinya prinsip kehatian itu harus gitu.
Nah, cuma kalau lihat dari kasus ini sejatinya kalau berkaitan dengan materi kasusnya sudah selesai.
Apalagi KPK berulang kali mengatakan alat bukti yang menyatakan bahwa saudara Setia Novanto patut diduga terlibat dalam kasus iktp ini cukup banyak.
Lebih dari dua kira kira begitu kan.
Nah, oleh karena itu kan tidak ada kesulitan bagi mereka setelah dinyatakan pra peradilan Setia.
Novanto dikabulkan, tidak ada kesulitan cukup berarti untuk mendapatkan bukti baru bagi KPK menetapkan kembali saudara Setia Novanto sebagai tersangka dalam kasus iktp.
Nggak ada kesulitan sebetulnya gitu.
Makanya bayangan saya dengan sendirinya sejatinya kalau sudah diperiksa saudara Setia Novanto yang nunggu ini langsung lakukan pemberkasan dan setelah itu diserahkan secepatnya kepada pengadilan.
Lagi-lagi konteksnya bukan menghindari.
Pra peradilan ya.
Supaya nanti pra peradilan.
supaya nanti peradilan itu nanti
supaya nanti peradilan itu nanti

Menurut bayangan saya pada dasarnya sudah nggak ada lagi yang perlu di apa istilahnya itu ya, dicari lebih dalam.
Karena sudah pernah ada ya?
Kecuali meminta pernyataan saudara Setia Novanto untuk dibuat BAP nya kan.
Apakah ini, apakah ini, apakah benar dan seterusnya seterusnya.
Nah, di luar itu menurut saya KPK udah firm untuk apa istilahnya itu maju ke pengadilan dalam setelah mereka menyatakan saudara Setia Novanto sebagai tersangka gitu.
Jadi harusnya berkas ini.
Sudah harus segera diselesaikan dan dipercepat.
Iya, dipercepat saja.
Kenapa gitu?
Karena kan apa istilahnya itu?
Bukan hanya sekedar Setia Novanto kan.
Sebetulnya kalau kita lihat ininya gitu.
Mungkin ada tambahan tambahan lain di luar Setia Novanto yang berkaitan iktp ini.
Yang juga sejatinya kalau berkaitan dengan iktp harus dikejar oleh KPK gitu.
Nah, oleh karena itu ya ini diselesaikan segera masuk ke pengadilan.
Dan saya pikir kalau sudah masuk ke pengadilan akan lebih transparan.
Tuduhan tuduhan yang juga selama ini masuk kepada KPK.
Bahwa KPK ini bekerja untuk kepentingan ini, kepentingan.
Karena berkali kali kan sebelum masuk ke pengadilan.
KPK itu diserbu oleh berbagai isu.
Di pengadilannya terbukti.
Apa yang disebutkan oleh KPK gitu.
Miriam S. Haryani misalnya kan.
Tuptap tuptap dibentuklah pansus ya, angket pansus.
Angket KPK oleh DPR gitu.
Yang ternyata tidak langsung, tidak ada hubungannya lagi.
Sekarang pansus itu dengan itu gitu.
Ternyata terbukti di pengadilan.
Bahwa yang bersangkutan menyebutkan nama bla bla dan seterusnya gitu.
Begitu juga banyak kasus yang lain.
Ada juga kasus yang sampai bersumpah ya.
Atas nama Tuhan ya.
Nggak melakukan apa namanya.
Begitu di pengadilan bisa dilihat kasat mata karena pengadilan transparan.
Dan yang bersangkutan juga kemudian terbukti dipersalahkan.
Ada tidak celah yang kemudian saat ini Anda lihat masih bisa digunakan oleh Setia Novanto?
Ya, secara umum menurut saya tidak ya.
Menurut saya begini.
Kan kita buat dua lah ya.
Secara upaya hukum dan upaya mendapat dukungan publik.
Yang publik sudah jelas.
Saya pikir mereka sendiri yang menjatuhkan diri mereka.
Bukan KPK ya.
Harus dibuat catatan itu.
Proses yang demikian demikian ini pada ujung ujungnya tidak mendapatkan simpati publik.
Kalau mereka lihat dari awal waktu misalnya pra peradilan pertama ya.
Posisinya mungkin masih 50-50 ya.
KPK dapat dukungan sekian ya.
Dapat dukungan sekian.
Tindakan yang terlalu ofensif dari pihak Setia Novanto ini.
Bukan menimbulkan empati.
Tapi sebaliknya menimbulkan ketidaksukaan publik.
Meme meme kemudian dimasukkan ke polisi.
Kpk diserang.
Itu dari segi publik.
Yang satu lagi tadi Anda katakan?
Kalau upaya hukum, menurut saya nggak ada caranya kecuali pra peradilan.
Dan memang berhadapan di pengadilan.
Kalau mereka tidak menempuh pra peradilannya ya sudah.
Berhadapan di pengadilan.
Apa yang mengakibatkan mereka punya keyakinan?
Tidak punya hubungan dengan kasus ini.
Proses hukumnya masih berjalan.
Novanto sejak hari Rabu.
Tim kuasa hukum sudah mengajukan pra peradilan.
Sementara KPK juga masih berupaya untuk memenuhi berkas.
Apa yang Anda lihat dari dua proses yang saat ini sedang berlangsung?
Satu, menyusun berkas materi perkaranya.
Saya akan mulai dari atas.
Pasal 183 KUHAP itu menyatakan gini.
Seseorang hakim hanya boleh memutuskan seseorang bersalah.
Jika paling sedikit ada dua alat bukti dia memperoleh keyakinan untuk menghukum.
Artinya harus ada dua bukti kan.
Apa aja itu yang namanya alat bukti?
Yang alat bukti itu adalah keterangan saksi, keterangan ahli, keterangan tersangka, bukti surat, dan petunjuk.
Jadi ada
Alat bukti itu.
Nah, salah satunya adalah.
Kalau petunjuk itu adanya di kepala hakim.
Tapi kalau yang empat ini harus ada.
Nah, yang belum ada dari berkas itu sangat mungkin adalah keterangan tersangka.
Itu yang belum ada.
Nah, karena itu yang harus diusahakan itu.
Nah, persoalannya sekarang pertanyaannya adalah.
Apakah orang yang sedang sakit bisa diperiksa?
Karena umumnya ketika orang yang tidak sakit saja.
Ada pertanyaan seperti itu.
Apakah Anda sehat?
Nah, untuk poin yang itu bagaimana?
Bang Fikar. Ini kan yang kemudian juga menjadi.
Sekarang itulah menjadi relevan tadi diskusi soal maling gering itu.
Kebiasaan mental orang yang tidak sakit tapi berpura-pura sakit gitu.
Nah, artinya otoritas untuk menyatakan bahwa seseorang itu sehat atau sakit adalah ada pada otoritas kedokteran.
Nah, karena itu dibawa ke rumah sakit negara.
RSCM dan KPK punya second opinion juga.
Nah, yang dua inilah yang akan menyatakan orang itu sakit atau tidak.
Si tersangka itu sakit atau tidak.
Kalau dua ini menyatakan, oh dia tidak sakit.
Dia bisa diperiksa.
Nah, bahwa dia kemudian diperiksa dia nggak mau.
Dia tidak mau menjawab.
Tinggal dibikin berita acara.
Karena memang tersangka itu.
Begitulah hebatnya KUHAP.
Tersangka itu punya hak untuk ingkar.
Tidak mau melakukan itu. Saya.
Tapi semuanya harus dibuat dalam berita acara.
Nah, kalau kemudian dia diam.
Tidak mau bicara.
Tidak mau ngomong di dalam berita acara.
Ya tinggal dicatat.
Artinya sekarang KPK terkendala dengan pemenuhan berkas tersangka itu ya?
Keterangan tersangka itu.
Prosedurnya aja.
Dikemukakan aja apa.
Diperiksa saja secara formal.
Ditanya setelah mendapatkan referensi dari otoritas kesehatan tadi.
Bahwa dia sehat dan bisa diperiksa.
Jadi pertanyaan apakah dia sehat atau tidak kepada dokter.
Oke, baik Pak Fikar.
Dengan Novanto yang sekarang sudah diklaim menjadi tahanan KPK.
Bisa tidak seharusnya KPK masuk?
Katakanlah ke ruang perawatan Novanto begitu.
Ya mestinya bisa.
Kan udah diwakili oleh ini.
Ya, diwakili oleh IDI.
Tapi sebagai penahan ya dia bisa.
Aparat penegak hukum yang mengawasi menit to menitnya gitu.
Detik to detiknya malah.
Dari si sakit ini.
Nah, karena itu kemudian ada otoritas yang memang bisa menyatakan dia sehat atau tidak gitu.
Nah, kalau dia dinyatakan sehat, sementara dia nggak mau sehat.
Umpamanya karena tadi malingering itu.
Tetap bisa dilakukan pemeriksaan.
Dibuat berita acara bahwa dia tidak mau menjawab.
Dia tidak mau menggunakan haknya.
Butuh waktu berapa lama kemudian agar KPK bisa memenuhi berkas?
Sehingga ini bisa langsung diajukan dan pra peradilan gugur dengan sendirinya.
Kita akan tanyakan nanti.
Bang Fikar, usai jeda kita akan bahas bagaimana siasat begitu ya.
Katakanlah siasat dari Setia Novanto.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Oke, kita kembali di Prime News.
Semakin menarik diskusi kita pada malam hari ini.
Tapi sebelum saya ke
Pak Fikar dan juga Bang Rey.
Kita akan dengarkan terlebih dahulu bagaimana pernyataan Presiden Joko Widodo menanggapi proses hukum yang melibatkan atau menjerat Ketua DPR Setia Novanto.
Saya minta Pak Setia Novanto mengikuti proses hukum yang ada.
Saya yakin proses hukum yang ada di negara kita ini harus berjalan.
Ya, kita akan kembali lanjutkan diskusi pada malam hari ini.
Tadi kita sudah bahas mengenai aspek hukumnya.
Tapi saya tahan dulu untuk ke Pak Fikar membahas mengenai berapa lama waktu ya tadi ya.
Pak Fikar ya, untuk pra peradilan dan juga proses untuk pemberkasan.
Tadi kita dengar Bang Rey pernyataan Presiden Joko Widodo.
Ini kalau saya tidak salah baru kali kedua lah Presiden menanggapi kasus hukum Setia Novanto ini ya.
Apa yang Anda lihat, Bang Rey, dari kacamata politik lah katakan begitu.
Dengan ini kan ya kita tidak bisa lepas juga.
Bahwa ini Novanto adalah ketua DPR RI, begitu ketua Partai Golkar dan lain sebagainya.
Ya, pilihan politiknya memang menyerahkan kasus ini kepada penegak hukum.
Dan diselesaikan dengan segera.
Karena semakin berlama lama akan dengan sangat merugikan secara politik.
Baik terhadap, menurut saya yang paling dekat itu adalah Partai Golkar kan.
Partai Golkar menerima efek negatif dari zigzag Setia Novanto ini gitu.
Dan sedikit banyak mungkin itu akan berimbas kepada Pak Jokowi.
Pak Jokowi dalam konteks apa?
Dalam konteks kan ada seolah olah dibuat hubungan.
Bukan seolah olah memang ada hubungan antara dukungan dari Partai Golkar kepada Pak Jokowi gitu.
Nah, tapi di sini akan muncul pertanyaan dengan sikap yang begitu kelihatan sekalipun normatif.
Tapi menjelaskan posisi presiden dengan tegas itu gitu.
Nah, apakah akan ada misalnya reaksi yang tidak senang dari Partai Golkar terhadap Pak Jokowi?
nah ini terkait dengan ini
Ini terkait dengan ini saya ada dua.
Pertama, ya kalau kemungkinan suasananya seperti sekarang bisa juga ya.
Tapi kalau ada situasi katakanlah munaslup atau apa pun misalnya sifatnya.
Bisa saja kemudian tetap terkonsolidasi kekuatan Partai Golkar kepada Pak Jokowi gitu.
Karena putusan untuk berkoalisi dengan Pak Jokowi itu kan bukan keputusannya Pak Setnov.
Tapi keputusan kolektif di dalam rapat.
Partai Golkar.
Partai Golkar untuk bersama sama menjadi bagian dari koalisi.
Sudah cukup tegas belum, Bang Rey?
ada tadi yang ada liat pernyataan presiden
Pernyataan itu saya katakan.
Apa normatif saja sebenarnya?
Pernyataannya sih redaksinya itu normatif jelas.
Serahkan ini ke hukum.
Itu sudah pasti.
Itu gaya yang menunjukkan bahwa sesungguhnya Pak Jokowi mengatakan ya sudah lah Pak Setnov itu.
Menyerahlah begitu ya.
Jadi sebetulnya karena pertama objeknya adalah Pak Setnov.
Pada saat yang bersamaan nggak ada kalimat di bawahnya misalnya mengatakan KPK juga harus misalnya.
Begitu begitulah macam macam.
Tapi memang objeknya cuma satu.
Hadapi hukum Pak Setnov gitu loh kira kira.
Jadi normatif bahasanya itu redaksinya, tapi untuk ukuran presiden yang kita kenal selama ini, bahasa yang normatif itu menunjukkan sikapnya yang tegas.
Yang menginginkan kasus ini segera diselesaikan bukan di luar pengadilan, tapi di dalam pengadilan gitu.
Nah, oleh karena itulah beliau mengatakan selesaikan di pengadilan.
Memang itu jauh lebih beradab, lebih mendidik. Gitu.
Pihak Pak Setnov harus diingatkan sebagai ketua DPR yang aktif ya sampai sekarang ini.
Sampai saat ini.
Ada apa pun teguran atau apa pun dan sebagainya dari DPR gitu.
Kewajiban di beliau bukan hanya membuktikan bahwa beliau tidak salah.
Tapi cara membuktikan tidak salah itu pun harus punya efek terhadap publik dalam kerangka memperkuat etos dan kultur publik yang hormat kepada hukum gitu.
Nah, ini menurut saya yang juga harus dipikirkan oleh pihak.
Ya, Pak Setnov dan juga mungkin ya secara umum orang-orang yang ikut terlibat di dalam perkara ini gitu.
Jadi jangan persoalkan kalah menang di pengadilan, bukan gitu.
Tapi cara menangnya di pengadilan seperti apa, cara membela dirinya seperti apa yang memiliki efek pendidikan politik ya.
Menumbuhkan rasa hormat terhadap pengadilan, kepercayaan terhadap pengadilan, dan seterusnya itu.
Nah, itu juga bagian penting dari pertunjukan ini mestinya gitu.
Jadi bukan hanya sekedar keriuhan karena apa gitu ya.
Tapi juga keriuhan karena yang memberi efek positif.
Meskipun sebetulnya pada tingkat tertentu ada positifnya yang kita bisa ambil dari sini, apa itu?
Makin menjelas bahwa publik kita ini makin gak suka dengan orang yang korupsi gitu.
Jadi semakin banyak tingkah untuk mengelak dari pengadilan korupsi, Anda bukan mendapat simpati.
Anda justru mendapat ya sikap sebaliknya dari publik.

Apa namanya, tidak disikapi dengan cara apa istilahnya itu ya oleh publik gitu.
Dengan cara ya ikut berduka gitu, tapi sebaliknya gitu.
Publik justru sebaliknya begitu ya.
Ya karena itu tadi.
Pandang itu sebagai satu hal yang sangat negatif begitu.
Ya negatif dan oleh itu istilah muncul, maka muncullah istilah yang tadi itu kan.
Malinggering itu.
Nah, itu peringatan menurut saya.
Bahwa pada tingkat tertentu kita.
Optimis bahwa rasa ketidaksukaan publik terhadap tindak pidana korupsi itu makin hari makin kuat.
Baik, Pak Fikar tadi ya.
Sepertinya ada yang ingin ditanggapi.
Malingering dan itu apa.
Sampai protokoler juga hilang kelihatannya. Ya kan?
Ya kan tidak nampak gitu.
Itu yang juga menjadi mengherankan gitu.
Yang mestinya kan seorang ketua lembaga tinggi negara itu ya ada.
Ada protokolernya gitu.
Ada tata cara ini.
Bahkan perginya cuma dengan seorang wartawan.
Satu ajudan, satu wartawan begitu ya.
Jadi.
Karena memang posisinya saat itu kan sudah di dalam pencarian kpk.
KPK ya. Ketika itu tidak mau ditangkap.
Saya kembali ke soal itu tadi.
Kita bicara kemudian kan waktu ketika tidak sedikit publik yang mendesak KPK untuk segeralah berkasnya ini.
Diselesaikan agar tidak ada waktu lagi untuk Setia Novanto katakanlah untuk melakukan akrobat akrobat lain.
Waktunya bagaimana ini?
Kalau tidak ada pra peradilan.
Kalau zaman dulu tuh belum ada pra peradilan terhadap penetapan.
Langsung ke tipikor ya.
Pembatasan durasi waktu itu ada pada penahanan.
Orang pertama kali ditahan 20 hari di penyidikan.
Kemudian diperpanjang bisa sampai 40 hari.
artinya enam puluh hari itu harus diperpanjang
Kecuali tidak ditahan.
Tidak ditahan bisa apa?
Pengalaman bisa setahun.
Ada yang ditetapkan sebagai tersangka setahun tidak diperiksa periksa gitu.
Tapi kalau ditahan.
Daripada lepas gitu.
Maka 60 hari itu.
enam puluh tambah tiga puluh lagi
Karena ancaman hukumannya lebih dari 9 tahun.
Itu bisa tambah tiga.
Jadi 60 tambah 30, 90.

Itu pembatasannya gitu.
Membuat berita acara.
Tapi karena ada gugatan.
Pra peradilan terhadap penetapan tersangka.
Karena bagaimanapun juga kita tidak bisa mendahului putusan pengadilan.
Meskipun kita bilang buktinya sudah kuat.
Seperti yang kemarin.
Sudah banyak gitu buktinya.
Lebih dari dua alat buktinya.
Alat bukti sudah lebih dari dua.
Kemudian prosedur juga sudah dilaksanakan dengan benar umpamanya.
Kita belum tahu, nggak tahu juga.
Karena independensi.
tidak bisa diperlukan
Nggak bisa kita jangkau juga gitu.
Itu kebebasan hakim.
Nah, karena itu kalau menurut saya KPK harus bekerja dengan sangat keras ya.
Terutama soal menggali keterangan dari tersangka ini.
Untuk kemudian merampungkan satu dokumennya.
Untuk di apa?
Dikirim ke pengadilan.
Supaya bisa itu lanjut ke pengadilan.
Nah, dengan pengadilan sudah menerima.
Ya, menyatakan menerima.
Dengan sendirinya pra peradilan itu gugur. Gugur.
Tapi prosedur juga yang signifikan berpengaruh terhadap substansi.
Baik, Pak Fikar.
Ini kalau dari aspek hukumnya mungkin ini pertanyaan terakhir juga untuk Pak Fikar.
Siasat apa sebenarnya yang sedang dimainkan oleh tim kuasa hukum Novanto?
Ataupun untuk Novanto sendiri.
Dari perspektif hukumnya ya.
Apakah ini ingin mengulang yang pertama begitu sakit?
Kemudian pra peradilan masuk, berkas belum ada.
Kemudian menang di pra peradilan atau bagaimana?
Berbagai forum saya menyatakan begitu.
Ini buying time.
Buying time ya, oke.
Ini buang waktu gitu.
Makanya saya bilang, setiap ada panggilan, setiap ada tersangka sakit, iya kan? Entah sakit.
Karena sakit beneran atau sakit
Atau malingering ya?
Atau maling giring.
Ya kemudian itu bisa disebut sebagai malingering gitu.
Itu yang terjadi sebenarnya itu kalau menurut saya.
Padahal kalau dihadapi, saya pernah menyatakan gini.
Yang diperlakukan kepada Pak Setia Novanto itu adalah.
Kok nggak mau dia ikutin gitu?
Padahal dia warga negara Indonesia kan gitu.
DPR lagi.
Apalagi ketua DPR lagi gitu kan.
yang memproduk hukum ya
Yang memproduksi hukumnya gitu.
Jadi diragukan kewarganegaraan Indonesia karena dia tidak mau tunduk pada.
Jadi ini ada Setia Novanto dalam aspek hukum Anda katakan ini buying time ya.
Membuang waktu supaya waktu habis kemudian dia bisa melakukan upaya upaya yang bisa membebaskan.
Ini yang harus diantisipasi oleh KPK.
Kalau dari Bang Rey?
Saya lebih buat saran justru. Gitu.
Saya menyarankan kepada pihak Novanto.
Udahlah hadapi.
Atau Anda bisa pernah buktikan bahwa Anda bisa menang di pengadilan.
Kenapa, apa yang membuat Anda takut kasus ini masuk di pengadilan?
Kalau disiapkan dengan benar.
Nah, mungkin prosesnya lebih bermartabat.
Anda tidak menjadi bahan bully seperti Anda alami sekarang ini.
Diberi sanksi orang sebelum proses peradilannya.
Pengadilannya dilakukan gitu.
Dan itu tentu saja tidak positif.
Karena itu hadapi saja dengan baik.
Dengan tenang itu menurut saya gitu.
Jangan tambahi lagi apa namanya ya bahan bahan yang membuat orang makin tidak respect terhadap tingkah lakunya gitu.
Dengan memasukkan ini.
Sekarang seorang ketua DPR mengajukan judicial review terhadap undang undang yang dibuat oleh DPR sendiri.
Mestinya juga di Mahkamah Konstitusi menurut saya ya.
Harus ada ketentuan bahwa setiap anggota DPR tidak dapat melakukan uji materi.
Karena mereka udah punya ruang.
Ruang mereka di DPR itu untuk membuat undang undang.
Untuk menolak undang undang.
Itulah ruang mereka.
Jadi hadapilah harusnya Setia.
Nah, oleh karena itu hadapi.
Jangan lagi JR lagi.
Karena ini banyak sekali persoalan persoalan yang tidak murni lagi soal hukum.
Soal hukum tata negara kita.
Masa ketua DPR menguji undang undang yang dibuat oleh mereka?
Dan meskipun lagi-lagi mereka mengatakan itu sebagai person lah.
Karena ketua DPR itu dan anggota DPR itu melekat dirinya dalam 24 jam.
Baik, Pak Fikar terakhir singkat saja.
Apa ada tidak hukumnya begitu atau ganjarannya ketika ada orang yang kemudian kita katakan dalam proses hukum?
Buying time, menghalangi dan lain sebagainya.
Ya, penangkapan, penahanan itu yang harus diterapkan.
Bagi mereka yang memang mau menghindar-hindar dari berlakunya hukum terhadap dirinya.
Baik, terima kasih Pak Fikar sudah malam hari ini hadir di Prime News.
Bang Rey, terima kasih. Kita akan tunggu nanti ya.
Kalau kata Bang Rey, hadapi saja lah, sudah selesai, hadapi saja.
Jangan malingering ya.
Apa ini maksudnya bang?
Ini aja udah gitu.
Oke, terima kasih.
Di pengadilan.
Baik, terima kasih Bang Rey Mavikar.
Dan usai jeda, kami akan segera kembali dengan informasi.
Salah satunya mengenai Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo yang menjamin wilayah di sekitar kawasan Tembagapura, Papua sudah kondusif.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.